Nah, kembali di CNN Indonesia Newsroom, Basuki Tjahaja Purnama mencabut laporan kasus pencemaran nama baik ke polisi.
Laporan kasus tersebut resmi dicabut pada Senin siang.
Melalui pengacaranya Ahmad Ramzi, Basuki berkoordinasi dengan penyidik Siber Polda Metro Jaya mengenai pencabutan laporan kasus pencemaran nama baik.
Laporan kasus tersebut pertama dibuat 17 Mei 2020.
Satu bulan setelah pembuatan laporan, penyidik siber menahan kedua tersangka di Bali dan Medan.
Atas dugaan pencemaran nama Basuki Cahayapurnama dan istrinya, Puput Nastiti Devi.
Namun mantan gubernur itu memutuskan untuk mencabut laporan polisi setelah ia bertemu kedua tersangka dan kedua tersangka melakukan klarifikasi.
Berikutnya juga karena tersangka ini perempuan dan ada yang sudah lanjut usia, makanya pertimbangannya Pak Ahok untuk mencabut laporan ini. Kabarnya dua tersangka ini sudah pernah ketemu ya kemarin? Betul, kedua tersangka sudah saya jembatani, mereka minta bertemu dengan Pak Basuki.
Saya pertemukan kedua tersangka di kediaman Pak Basuki Cahayapurnama.